Dan untuk mengetahui update terkini Tour de Indonesia 2018, kita telah tersambung dengan koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji.
Angga, bagaimana profil etape keempat Tour de Indonesia dan seperti apa hasil yang diraih para pembalap Indonesia sejauh ini?
Selamat siang Rian, memang hari ini adalah hari terakhir Tour de Indonesia dan sedang berlangsung etapa keempat yang menempuh jarak 170,9 km.
Dari Pelabuhan Gilimanuk menuju ke Denpasar, tepatnya di lapangan Puputan di daerah Renon, Denpasar.
Dan kalau tadi Anda bertanya bagaimana profil dari etapa keempat ini, etapa keempat ini ada, saya bisa gambarkan ada sekitar 3 titik sprint dan hanya ada satu titik tanjakan atau King of Mountain.
Namun yang menjadi tantangan di etapa terakhir ini adalah titik tanjakan yang ada di etapa keempat ini termasuk yang tertinggi dari seluruh Tour de Indonesia ada di kawasan Bedugul.
Dan kalau tadi saya sedikit menyusuri perjalanan.
Rute di etapa keempat ini cuaca sangat panas, mungkin sekitar 37 sampai 38 derajat Celcius, namun juga kadang-kadang diselingi oleh hujan.
Tadi saya melewati daerah Bedugul dan melihat tayangan langsung dari YouTube yang menyiarkan Tour Indonesia ini.
Pembalap melewati daerah Bedugul yang merupakan titik tanjak ini dalam keadaan hujan dan berkabut.
Tentunya itu akan cukup menyulitkan bagi pembalap untuk melewati rute tersebut.
Namun kalau saya bisa sedikit ceritakan bahwa hasil.
Yang diraih oleh pembalap-pembalap Indonesia di Tour de Indonesia tahun ini bisa dibilang cukup memuaskan.
Kalau saya recap dari tiga etapa sebelumnya.
Di etapa pertama Indonesia berhasil menempatkan dua pembalapnya di podium, yaitu Projo Waseso dan Abdul Ghani.
Sementara di etapa kedua Abdul Ghani kembali berhasil menjuarai di etapa kedua.
Dan kemarin di etapa ketiga kembali Projo Waseso dapat menempati podium kedua.
Ini artinya secara keseluruhan pembalap-pembalap Indonesia tampil cukup baik, apalagi Tour Indonesia kali ini merupakan naik kategorinya.
Daripada tur-tur sepeda yang ada di Indonesia, yaitu Tour Indonesia kali ini merupakan kategori 2.1 atau merupakan kategori yang tertinggi di tanah air, Rian.
Baik, Angga, dari Tour de Indonesia 2018 ini dan juga hasil yang sudah diraih oleh sejumlah pesepeda Indonesia.
Dapatkah kita melihat proyeksi tim balap sepeda nasional kita untuk Asian Games 2000?
dan untuk stage dua
Angga, apakah dengan hasil yang sudah diraih oleh para pesepeda Indonesia atau pembalap sepeda Indonesia, ini juga akan menjadi sebuah proyeksi untuk menentukan timnas kita yang akan nanti berlaga di Asian Games, khususnya di nomor balap sepeda?
Namun mungkin saya bisa sedikit sampaikan lagi informasi bahwa Tour de Indonesia kali ini juga merupakan bagian seleksi dari persiapan tim nasional Indonesia untuk menghadapi Asian Games 2018 yang akan berlangsung Agustus mendatang.
Dan kemarin saya juga sempat berbincang-bincang dengan manajer pelatnas balap sepeda Indonesia.
Ini memang pembalap-pembalap Indonesia yang tampil di sini dipantau langsung oleh tim pelatih dan juga manajer pelatnas tim balap sepeda Indonesia.
Dan salah satunya yang masuk dalam radar pantauan pelatnas balap sepeda Indonesia adalah pembalap senior Indonesia yang berusia 30 tahun, Projo Waseso.
Kenapa Projo Waseso ini menjadi sorotan?
Karena prestasi Projo di Tour de Indonesia ini bisa dibilang cukup sangat baik dengan mampu meraih podium di dua etapa dari tiga etapa Tour de Indonesia yang sudah berlangsung.
Dan dengan hasil yang diraih oleh Projo Wasis.
Ini tidak kemungkinan bahwa dia akan dapat masuk ke dalam skuad pelatnas Asian Games.
Dan sebagai tambahan informasi, Projo sebenarnya sebelum Tour de Indonesia berlangsung ini sudah sempat namanya dimasukkan ke dalam pelatnas Asian Games.
Namun oleh tim verifikasi dari Kemenpora ini namanya ditolak karena dianggap bahan patokan yang dijadikan acuan adalah hasil dari SEA Games 2017.
Sementara terakhir Projo mengikuti SEA Games ini di tahun 2009.
Dan selain Projo, ada juga pembalap-pembalap yang
Sudah masuk ke skuad pelatnas ataupun dalam pantauan tim pelatih pelatnas Indonesia yang tampil membela timnya di Tour de Indonesia kali ini.
Karena seperti kita ketahui bahwa Tour de Indonesia tahun ini diikuti oleh 15 tim kontinental dan 4 tim nasional termasuk tim nasional Indonesia.
Terkait review terhadap penampilan pembalap-pembalap Indonesia yang nantinya mungkin akan memperkuat Indonesia di Asian Games.
Ini memang secara umum penampilan pembalap pembalap Indonesia ini cukup memuaskan.
Namun untuk hasil memang dari pembalap masing-masing pembalap ini tergantung dari kebutuhan tim yang diperkuat.
Apakah mereka hanya sekedar sebagai pembuka jalan ataupun memang ditargetkan untuk menjadi pemenang.
Ini semua tergantung dari strategi tim yang mereka perkuat.
Dan untuk itu ini nanti etapa terakhir ini akan pembalap akan memasuki finish di lapangan Redon sekitar pukul 3 waktu Indonesia Tengah.
Menarik untuk kita tunggu siapakah yang dapat menjuarai etapa terakhir ini dan juga meraih jersey ungu atau jersey merah.
Pembalap terbaik, dan juga ada satu kategori lagi jersey polkadot yang ditasbihkan sebagai Raja Tanjakan di Tour de Indonesia kali ini, Rian.
Baik, Erlangga Wisnuaji, koresponden CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.